Klub sepak bola yang bermarkas di Kabupaten Gianyar, Bali.
Bali United mencetak sejarah di pasar saham domestik.
Bali United sebagai klub sepak bola pertama yang melakukan pencatatan perdana saham.
Di Bursa Efek Indonesia pada Senin 17 Juni.
Bali United adalah klub sepak bola pertama yang merumput di Bursa Efek Indonesia.
Klub sepak bola yang dibintangi Stefano Lillipali dan Irfan Bachdim ini.
Telah rampung melakukan penawaran umum saham perdana pada 10 hingga 12 Juni 2020.
Emiten berkode bola ini menetapkan harga penawaran sebesar Rp175 per saham.
CEO Bali United Yabes Tanuri mengakui peminat saham Bali United sangat tinggi sehingga oversubscribed.
kepala pemerintah bali united menawarkan seharga rp tiga lima miliar untuk modal kerja
Sisanya untuk investasi belanja modal seperti pengembangan fasilitas, perekrutan pemain, pelatih, hingga pengembangan akademi.
Klub berjuluk Serdadu Tridatu ini menargetkan meraup dana segar IPO sekitar Rp350 miliar.
Tidak hanya pertama di Indonesia, namun Bali United menjadi klub sepak bola pertama se-Asia Tenggara yang merumput di bursa saham.
Dince Indra, CNN Indonesia.
Klub sepak bola Indonesia Bali United resmi mencatatkan emiten sahamnya di pasar domestik lewat initial public offering di Bursa Efek Indonesia.
Bernaung di bawah PT Bali Bintang Sejahtera, Bali United melenggang ke pasar saham domestik dengan kode saham BOLA.
Harga penawaran perdana ditetapkan sebesar
Rp175 per lembar saham dengan sebanyak 2 miliar lembar saham dilepaskan ke publik.
Dengan ini Bali United menjadi emiten baru ke-14 sepanjang tahun 2019, sekaligus klub sepak bola pertama se-Asia Tenggara yang melantai di bursa saham dalam negeri.
Hingga periode IPO ditutup, saham mengalami lonjakan permintaan sampai 110 kali dari pooling saham yang ditawarkan.
Oleh pihak bursa?
Saya sangat senang sekali karena hari ini dapat auto reject dan itu membuktikan bahwa sepak bola bisa menjadi salah satu perusahaan yang listing di Bursa Efek Indonesia.
Sehingga saya mengajak rekan-rekan dari klub-klub profesional untuk ikut melantai di bursa.
Jadi itu datang dari Jakarta, ada datang dari Surabaya, ada juga yang bela-belain tadi seperti saya ceritakan, pecahin.
Celengan baru umur 12 tahun, dan itu menurut saya bahwa kita di sepak bola itu bukan hanya sebagai perusahaan.
Tapi dilihat sebagai klub dan fanatisme supporter kepada klubnya.